Sebagian calon haji asal Indonesia beserta petugas panitia penyelenggara ibadah haji Indonesia.
Kamis malam mulai bergerak menuju ke Mina.
Jemaah asal Indonesia ini diangkut ke Mina dengan menggunakan bus dari depan hotel mereka menginap.
Sebagian calon haji asal Indonesia Kamis malam waktu setempat mulai bergerak menuju ke Mina.
Begitu juga petugas panitia penyelenggara ibadah haji Indonesia.
Jemaah calon haji asal Indonesia ini diangkut ke Mina dengan menggunakan bus dari depan hotel mereka menginap.
Mereka adalah jemaah Tarwiyah.
Jemaah Tarwiyah adalah jemaah yang akan menjalani proses ibadah dengan bermalam dulu di Mina.
Usai bermalam di Mina, mereka lalu berpindah lagi ke Arafah untuk beribadah wukuf pada tanggal 9 Zulhijjah atau Sabtu 10 Agustus.
Esok hari, sekira jam 7 pagi itu jemaah akan mulai diberangkatkan menuju ke Arafah.
Nah, mekanisme pemberangkatan.
Nanti pihak maktab itu akan mendatangkan bis, tentu sesuai dengan kapasitas parkirnya.
Yang akan didatangkan sebanyak 21 bis.
Tapi akan didatang secara bergelombang sesuai dengan kapasitas parkirnya.
Katakan hotel jemaah tersebut mampu menampung 3 bis, maka dia akan datangkan 3 bis. Nah.
Selain jemaah calon haji, sebagian petugas dari PPIH juga bergerak ke Arafah pada Kamis malam.
Sedangkan untuk jemaah yang memilih langsung ke Arafah.
Tanpa lebih dulu ke Mina mulai diangkut pada Jumat pagi esok.
Lukmanul Hakim, Muhammad Walid, Mekah, Arab Saudi.